Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menyediakan berbagai fasilitas kepada para peserta aksi 2 Desember mendatang.
Supaya demonstrasi yang digelar mulai pukul 8 hingga pukul 1 siang nanti bisa berjalan aman dan nyaman.
Namun pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono mengingatkan para peserta aksi unjuk rasa 2 Desember.
Untuk bisa menjaga taman dan kebersihan di lapangan Monas.
Damai yang semula di sepanjang Jalan Sudirman Thamrin dialihkan ke Monas.
Cuma saya wanti-wanti sebagai Gubernur DKI Jakarta, saya berharap tolong ikut dijaga taman lah.
Jangan rusak karena ini adalah taman kita bersama lah, ruang publik milik bersama.
Ya, kami hanya bisa memelihara dan kami menghimbau untuk itu saja.
Ya, pemirsa, dikatakan bahwa tingkat apresiasi terhadap karya seni atau lukisan.
Bisa mencerminkan tingkat intelektualitas kita sebagai bangsa dan juga peradaban sebuah negara.
Nah, untuk merayakan hari kemerdekaan tahun ini,
Galeri Nasional mengadakan sebuah pameran yang berjudul 17.
Berdasarkan koleksi benda seni yang selama ini dimiliki oleh Istana Kepresidenan.
Dan yang menarik pemirsa, selama 71 tahun kita merdeka.
Banyak dari karya-karya yang dipamerkan di sini belum pernah dipamerkan dan disaksikan oleh masyarakat.
Nah, diharapkan dengan adanya pameran seperti ini.
Bukan saja untuk meningkatkan apresiasi kita terhadap karya seni dan juga kekayaan yang dimiliki oleh Indonesia.
Tapi juga apresiasi dan mengenang kembali sejarah perjuangan bangsa ini.
Insight kali ini langsung dari Galeri Nasional.
Lukisan koleksi Istana Kepresidenan Indonesia, karya 20 maestro lukis Indonesia, dipamerkan di Galeri Nasional Indonesia.
Dalam pameran bertajuk 1771 Goresan Juang Kemerdekaan.
Lukisan yang dipamerkan dalam pameran ini.
hanya sedikit dari seluruh lukisan yang dipamerkan di galeri nasional indonesia
Koleksi Istana Kepresidenan Indonesia yang berjumlah 2.800 buah.
Ini merupakan koleksi lukisan sejak masa Presiden Soekarno hingga Presiden Soeharto.
Koleksi yang ditampilkan antara lain lukisan berjudul.
Penangkapan Pangeran Diponegoro karya Raden Saleh.
Rini karya Presiden Soekarno.
Pangeran Diponegoro memimpin perang.
Karya Basuki Abdullah.
Dan Memanah karya Hengantung.
Tak hanya bernilai seni tinggi.
Sejumlah lukisan juga mendokumentasikan.
Peristiwa penting yang turut membangun sejarah bangsa Indonesia.
Besarnya rasa nasionalisme juga tercermin pada salah satu lukisan karya Raden Saleh.
Yang berjudul Penangkapan Pangeran Diponegoro.
Meski lukisan ini dibuat di Belanda.
Tidak menyurutkan tekad Raden Saleh untuk menunjukkan.
Wibawa pejuang kemerdekaan Indonesia di hadapan penjajah Belanda.
Bahkan pada masa pemerintahan Presiden Soekarno,
Lukisan digunakan sebagai latar belakang.
Untuk memberi pesan simbolis yang kuat.
Dalam pidato atau momen kenegaraan yang penting.
Ini satu warisan bangsa yang diciptakan oleh Bung Karno.
Supaya bangsa bisa bangga dan bisa ada sesuatu yang menjunjung moral. Ya.
Dan saya merasa bahwa layak kalau ini diulang setiap Agustus.

pameran ini juga mendapat antusiasme tinggi dan menarik

pameran ini juga mendapat antusiasme tinggi dan menarik
Pameran ini juga mendapat antusiasme tinggi dari masyarakat.
Masyarakat dapat lebih memahami sejarah perjuangan bangsa.
Serta perkembangan karya seni di Indonesia.
Itu karena menggambarkan kebingungan-kebingungan rakyat Indonesia pada waktu itu.
Apalagi pada waktu zaman-zaman revolusi.
Zaman-zaman kemerdekaan itu, perjuangan kemerdekaan.
Saya benar-benar amazed dan kagum.
Karena setelah saya lihat-lihat lukisan-lukisan ini,
Saya tuh benar-benar bisa kayak kebawa ke.
Kayak saya ngelihat era zaman dulu, zaman perjuangan dulu, militer dulu.
Dan menurut saya itu saya kagum banget deh pokoknya dengan pameran ini.
Sayang, koleksi lukisan Istana Kepresidenan ternyata menyisakan sejumlah masalah.
Di antaranya adalah.
Minimnya biaya untuk perawatan dan restorasi lukisan lukisan.
Yang jumlahnya mencapai ribuan buah.
Bahkan salah satu lukisan berjudul Memanah karya Hengantung harus direproduksi.
Karena catnya rontok dan tripleksnya mengelupas sehingga tidak dapat dipajang lagi.
Hal ini disebabkan belum adanya undang-undang.
Yang melindungi keberadaan dan keutuhan lukisan lukisan ini.
Sudah semestinya negara melindungi dan merawat ribuan karya.
Seni bersejarah sebagai bagian dari warisan budaya bangsa.
Graviardi Kresnantyo, CNN Indonesia.
Ya, pemirsa, dalam rangka merayakan Hari Kemerdekaan untuk tahun ini, Galeri
Galeri Nasional mengadakan sebuah pameran yang unik.
Yaitu memamerkan karya-karya dan benda seni yang merupakan koleksi dari istana.
Dan saya sekarang sudah berada.
Di Galeri Nasional bersama kurator dari pameran ini, Mike Susanto.
Ini kesempatan yang unik ini.
Kita berada di sini sebelum galeri nasionalnya dibuka ya.
Biasanya untuk pameran yang unik ini sudah banyak sekali ya pengunjungnya yang datang.
Hampir tiap hari sekitar 1.500 sampai 2.000.
Dan minatnya ternyata luar biasa.
Apa sebenarnya ide di balik mengadakan pameran seperti ini?
Tujuannya, keunikannya apa?
Dan kira-kira pesan yang ingin disampaikan khususnya pada masyarakat Indonesia itu apa ya, Mika?
Kalau yang pertama yang harus kita ingat adalah bahwa.
Pameran ini diinstruksikan sendiri langsung dari Presiden Joko Widodo.
Setahun yang lalu.
Ya, kepada Kementerian Sekretariat Negara.
Dan tahun lalu kita belum bisa mengadakan.
Karena memang terlalu dekat dengan Agustus.
Sehingga persiapannya pun belum cukup.
Pertama, instruksi itu langsung saya cerna sebagai sebuah tantangan bahwa kurasi tentang kemerdekaan itu memang paling gampang sebenarnya.
Kita tinggal ngambil yang kira-kira cuman mengibarkan bendera, tangan mengepal gitu.
Bagi saya sih ternyata itu terlalu klise.
Sehingga kami memutuskan untuk melihat sejauh mana koleksi.
Jadi ini berangkat dari koleksi, bukan dari pikiran saya.
Apa yang bisa dikerjakan di sana atau diseleksi karya-karya yang paling memungkinkan.
Lahirlah tiga subtema yang menggambarkan isu kemerdekaan dan nasionalisme itu. Coba.
Satu adalah potret pelopor kemerdekaan.
Itu banyak sekali karya-karya yang ada di istana.
Kemudian gambaran pahlawan.
Seperti Kartini, Diponegoro dan sebagainya.
Kemudian ada subtema yang terkait dengan gambaran.
Masyarakat era revolusi.
Ini yang tidak banyak kolektor miliki di luar istana.
Ini luar biasa karena kira-kira aja ada sekitar puluhan atau sampai 30-an karya yang menggambarkan suasana itu.
Dan kita hanya mengambil sebagian saja dari itu.
Yang ketiga adalah subtema kenusantaraan.
Subtema kenusantaraan ini kan menjadi polemik yang terus-menerus dalam aspek historis.
Karena mengapa Nusantara diperebutkan?
Itu menjadi bagian penting.
Dalam menggambarkan isu tentang kemerdekaan.
Banyaknya pelukis yang datang ke Indonesia di masa tahun 30-an sampai 70-an.
Itu penanda bahwa kita mampu menarik banyak orang ke Indonesia.
Dan mereka tergiur untuk memilikinya.
Berapa sulit dan berapa lama diperlukan untuk mungkin merenungkan apa apa saja yang.
Dan pembuatan tiga subtema tadi.
Apakah kenapa ini yang dijadikan?
Saya melakukan riset ke istana tahun 2000.
Jadi riset ini sangat membantu pameran ini.
Karena bagaimanapun juga bila Mbak Desi seorang kolektor tapi tidak tahu apa yang dikoleksinya, kan rugi kan. Iya.
Otomatis istana tentu saja membutuhkan data ataupun kisah-kisah di balik setiap lukisan ini.
Sehingga bisa disajikan ke publik.
Pemilihan lukisan-lukisan ini kami beri peringkat.
Awalnya dengan level, level A, B, C, D misalnya.
Itu di level hanya 4.
Yang A tentu aja dikerjakan oleh para maestro.
Sedangkan yang keempat ya tidak terkenal, kualitasnya jelek dan sebagainya juga ada, Mbak.
Tapi ini kan nggak perlu dipublikasi.
Itu berapa persen dari semua?
Kalau yang level A saya perhitungkan sekitar 800.
Level A yang wajib tonton sebelum kita semua meninggal.
Oke, kalau yang level B dan C?
Yang level B kebanyakan adalah karya-karya yang dibuat oleh pelukis-pelukis senior yang hari ini senior gitu. Dulu kan masih muda gitu.
Jadi ada yang masih hidup dan kemudian tema-temanya masih tema-tema yang kesekarangan.
Meskipun ada yang berkualitas rendah bahannya, dari segi bahannya.
Yang level C kebanyakan adalah karya-karya yang tidak terkenal.
Tapi kualitasnya tinggi materialnya.
Sedangkan yang D ini yang paling parah.
Jadi yang kita lihat sekarang 28 lukisan ini semua level A kan.
Ini harganya juga level A.
Jadi kalau dilanjutkan, riset selama sejak tahun 2009 itu membuktikan bahwa kita memiliki ratusan lukisan berkualitas A.
Ini membuktikan bahwa istana sejak zaman Presiden Soekarno sampai hari ini masih.
Masih mampu mempertahankan jumlah itu.
Ya berkurang iya, tetapi itu wajar.
Kalau misalnya orang punya 1.000 buku itu kan cuma satu rak cukup.
Nah, ini lukisan sebesar 2 meteran gitu, butuh banyak Banyak dinding. Ya, butuh dindingnya juga.
Dan istana yang berjumlah 7 buah itu yang kita miliki itu tidak cukup.
Sehingga wajar bila digudangkan sebagian.
Ini rata-rata disimpan di mana, Mika?
Hampir seluruh istana di Indonesia.
Bogor, di Jakarta, Jakarta, Jogja, Tampak Siring, dan Cipanas.
Dan sebagian kecil di Pelabuhan Ratu.
Jadi Pemeliharaannya Anda sendiri melihat?
Kalau dilihat dari sejarah pemeliharaannya kita punya macam macam kisah ya.
Jadi mulai dari Presiden Soekarno yang juga ditangani oleh pelukis istana, kemudian era 70-an ditangani oleh unit khusus.
Sekarang lebih baik lagi karena ada komputer.
Dulu nggak ada komputer, manual, Mbak.
Masih pakai penggaris gitu.
Jadi persoalan riset ini menjadi hal utama sebelum pameran ini digelar.
Kedua yang penting lagi adalah persoalan penilaian aset.
Kita tidak bisa memamerkan ini tanpa diketahui berapa nilai asetnya.
Iya, dan harus diasuransikan kan pasti.
Jadi pameran ini diasuransikan.
Nilainya tentu saja tinggi.
Kira kira berapa ini?
Taruhlah Kalau hitungan kasar aja 2012, 28 ini kira-kira aja sekitar 300 miliar.
Ini sekarang dengan 6 tahun kemudian dan juga Dolarnya juga lebih kuat. 6 tahun bisa dua tiga kali lipat.
Ini ada yang ada di belakang kita ini kan dinilai sebagai lukisan yang paling tinggi. Ini Raden Saleh yang icon Gitu.
Jadi nilai aset, karena kita nggak jual, tapi paling nggak menandai nilai aset Raden Saleh ini sekitar tahun 2012 dinilai oleh Kementerian Keuangan bersama kami para narasumber itu 49.
Miliar. Satu. Wow, 49 miliar ya, hanya satu lukisan ya.
Kami juga berkumpul lagi kemarin, kalau ini kemudian disinkronisasi waktunya, ya kira-kira 150 M lah sekarang.
Nah, kembali ke karya-karyanya, ini kan koleksi istana, berarti kan yang pertama kali mengkoleksinya kan Presiden Soekarno sebagai dia awal ya, dia memang setahu memang kolektor ya.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai perjalanan koleksinya, karena kalau kita ingatkan masa dulu masih dalam masa revolusi lah istilah perjuangan.
Dari mana duitnya?
Dari mana duitnya?
Dan bagaimana pemikiran untuk mengumpulkan?
Presiden Soekarno itu orang yang cerdas memang kok.
Jadi cerdas itu kan ditandai dengan kemampuan melihat masa depan.
Kalau pandai, dia pandai membuat sesuatu.
Tapi kecerdasan ini sudah dimulai sejak beliau sendiri diasingkan bahkan.
Jadi riwayat hidup Presiden Soekarno secara singkat begitu diawali dengan pengalaman artistik, membuat, berkarya.
Salah satunya.
Suaranya nyeni juga. Iya.
Dia mengatakan kalau saya tidak jadi presiden, saya akan jadi pelukis.
Tidak jadi arsitek atau teknik sipil atau orang lain.
Jadi karena itulah kemudian dia belajar habis-habisan mengenai melukis.
Dan lukisannya ada di sini salah satunya.
Ya, ini tepatnya di samping kita ya, salah satu.
Nah, ketika masalah waktu kegiatan politiknya menguat.
Sehingga dia tidak sempat berkarya.
Akhirnya berdekatanlah dengan para seniman.
Di situlah mulai mengoleksi.
Tahun 42 sampai 45 dia kan dapat gaji dari sebuah organisasi yang dikelolanya.
Pusat Tenaga Rakyat.
Nah, dari situlah dia mulai mengoleksi.
Dan akhirnya pada tahun 50, masa-masa di Jogja itu 46 sampai 49 itu juga dekat dengan seniman.
Tetapi gajinya kan masih ditanggung oleh Sri Sultan IX.
Itu juga kecil-kecilan banyak ngutang.
Jadi ngutang, beli lukisan itu juga ngutang.
Bahkan dibayarnya tidak dengan uang.
Dengan beras karung, pakaian bekas untuk Avandi, untuk Sujoyono itu diberikan.
Sampai akhirnya dia merasa bahwa istana harus dihias dengan lukisan-lukisan yang berkualitas tinggi.
Terutama karya anak negeri.
Dia sudah menanamkan persoalan kebanggaan negara.

Ketika kita mendapatkan Istana Bogor dan istana-istana di Jakarta dan Istana Jogja.
Itu kan warisan Belanda itu.
Kita itu tidak pernah, tidak diwariskan oleh Belanda karya seni.
Dan kemudian dia dengan baik berhubungan dengan para seniman.
Saya hanya mampu melacak kira-kira 30 seniman dari sekitar 200-an seniman yang pernah berhubungan dengan Soekarno.
Oke, kira-kira yang big five-nya siapa-siapa saja ya?
Ada Raden Saleh.
Soekarno punya Raden Saleh kira-kira 5.
Tapi Raden Saleh yang di belakang kita ini didapat atau diperoleh istana pada saat Presiden Soeharto.
Jadi ini masih baru di Indonesia.
Kemudian yang kedua adalah Sujoyono.
Ini dia kenal secara pribadi.
Yang paling dekat sebenarnya ada satu orang yang juga sama, sifatnya sama.
Iya, salah satu ini pelukis yang ikon, pelukis Indonesia Basuki Abdullah.
Ya, kalau tidak Avandia Basuki.
Masih ngutang sebenarnya.
Basuki Abdullah banyak memberi.
Beliau tidak, atau Basuki Abdullah tidak pernah mengatakan Soekarno hutang gitu.
Yang banyak menceritakan kepada saya.

Bung Karno itu utang itu Pak Edi Sunarso.
Ya sudah almarhum juga gitu.
Jadi yang membangun patung Selamat Datang itu bercerita kepada saya.
Menyaksikan bahwa Bung Karno itu ngutang.
Utangnya belum lunas juga gitu.
Sampai hari ini.
Tapi luar biasa ya.
Mau berhutang hanya untuk lukisannya.
Nah, kalau kita lihat dari tema temanya dan hubungannya dengan seniman seniman ini.
Apakah Presiden Soekarno ini memiliki
Tema tema yang dia sukai dan juga memberikan misalnya pesan.
Tolong dong lukis seperti ini, atau para seniman itu biasanya melukis apa pun.
Presiden Soekarno punya pribadi ganda.
Dalam tanda petik ya.
Dalam hal kesenian nih, terutama lukisan.
Jadi satu adalah pribadinya sebagai laki-laki.
Egonya sendiri kuat.
Kemudian dia sadar bahwa dirinya sebagai public figure.
Sebagai pemimpin perjuangan dan presiden.
Dua ini akan memberikan gambaran yang paling mudah.
Untuk melihat bahwa ada sejumlah lukisan yang temanya agak berjauhan.
Satu soal perempuan, bahkan ada yang nude.
Itu membuktikan bahwa sebagai laki-laki dia mencintai itu. mencintai Mencintai itu.
Sudah terkenal ya.
Aspek itu ya, memang mencintai keindahan.
Dan lukisan-lukisan itu di istana juga ada.
Tapi disimpan khusus.
Hanya orang-orang khusus yang boleh melihatnya gitu.
Dan yang kedua, sebagai pemimpin negeri itu.
Menanamkan bahwa lukisan adalah bagian dari perjuangan.
Beliau tidak tanggung-tanggung untuk memelihara.
Menghidupkan terus-menerus peran perupa.
Semua pujangga harus bergerak mencatat.
Jadi Avandi, Basuki Abdullah, Sujoyono, Hendra Gunawan.
Itu langsung terjun ke medan laga.
Untuk meneriakkan dengan kemampuannya masing-masing.
Jadi mereka seperti reporter zaman dulu ya.
langsung di lapangan menyaksikan
Fotografer Indonesia kan siapa kecuali Mendur bersaudara.
Jadi para pemotret pendeskripsi era revolusi itu kita nggak punya kecuali seniman.
Dan mereka paling bisa masuk ke mana-mana.
Artinya karya-karya ini adalah semangat zaman.
Ini menandakan bahwa Soekarno punya visi terhadap.
Bahwa karya ini selain untuk mengingat sejarah.
Juga untuk menghias istana.
Kita tahu istana tidak boleh melepaskan diri dari persoalan perjuangan bangsa ini.
Jadi capturing semangat perjuangan itu ya.
Dan ini kita lihat dari lukisan lukisan yang ada di sini.
Nah, beberapa dari lukisan yang sini kan memang digunakan dalam momen-momen bersejarah itu.
Sebuah lukisan.
Penanda penting dalam seremoni kenegaraan.
Saya melihat sebuah foto yang ada di sebuah majalah lama.
Itu foto di mana Ki Hajar Dewantara.
Menjadi ketua HUT kemerdekaan RI tahun 47.
Nggak bayangkan, asik kan?
2 tahun diperingati gitu.
Kok Ki Hajar ketuanya?
Nah, Ki Hajar melaporkan.
Di situ fotonya Ki Hajar melaporkan kegiatannya di hadapan Presiden Soekarno.
Nah, ketika kita lihat.
Di belakang Presiden Soekarno itu ada sebuah lukisan.
Tepatnya lukisan potret Pangeran Diponegoro yang kita pamerkan ini.
Ada satu foto lagi yang saya temukan pada saat perjanjian di Kaliurang.
Kalau nggak salah itu Roem Royen atau apa itu.
Presiden Soekarno mengajak salah satu tamunya, Sultan Hamid II.
Itu ke istana.
Dan foto itu menceritakan bagaimana Soekarno dan Sultan Hamid sedang memperbincangkan lukisan Pangeran Diponegoro tersebut.
Saya tidak tahu bahasa apa yang dipakai.
Tapi Profesor Daud Yusuf pernah mengatakan sebagai saksi.
Bahwa kalau Soekarno dan Hatta ngobrol tentang seni di Gedung Agung.
Mereka pakai bahasa Belanda, Bung.
Jadi betapa wah asik.
Nah, dua foto itu.
Dwi Tunggal kita itu.
Dari dua foto itu bisa membuktikan bahwa tahun 46 sampai 49 di Yogyakarta itu kita kan belum punya lambang negara.
Pancasila belum ada.
Jadi yang digunakan oleh presiden adalah lukisan.
Saya sampai merinding ya dengarnya ya. Iya. Ini beneran, Mbak.
Jadi kita bisa lihat betapa Soekarno mampu memanfaatkan apa yang dimilikinya.
Meskipun dia juga miskin sebenarnya.
Bisa cerita mengenai lukisan yang khusus dipilih?
Pada saat itu.
Pada saat itu.
Selain lukisan itu, hampir semua lukisan potret pahlawan dipajang di Gedung Agung.
Jadi itu bisa memperlihatkan keinginan Presiden Soekarno tentang selera estetikanya sebagai seorang pemimpin.
Sedangkan lukisan-lukisan yang menyiratkan egonya itu disimpan di kamar.
Dan kita tidak pernah mendapatkan foto-fotonya.
Kecuali ketika Presiden Soekarno sudah meninggal baru kita bisa foto.
Ada lukisan telanjang di kamar pribadinya.
Tapi itu kan memang bukan ruang publik kan gitu.
Nah, itu bisa menandai betapa Bung Karno tetap menjaga diri sebagai seorang presiden maupun sebagai seorang laki-laki.
Dan seorang seniman seperti kita ketahui ternyata dia jago melukis juga.
Dan aduh, indah sekali ya.
Ingin tahu nggak?
Sangat ingin tahu.
Jadi Rini ini bagaimana?
Ini Rini ini masuk dalam 5 ikon pameran ini.
Jadi ada Raden Saleh.
Sujoyono, Hengantung, Presiden Soekarno, dan Diego Rivera.
Saya ingin cerita ini dulu.
presiden soekarno membangun istana tampak siring tahun seribu sembilan ratus lima puluh dua seribu sembilan ratus lima puluh enam
Arsiteknya Pak Silaban dan Pak Sudarsono.
Sering banget ke Bali karena pembangunan.
Dan akhirnya selesai.
Beliau juga meneruskan kebiasaannya untuk di Tampak Siring untuk beristirahat.
Ini tahun 58 Bung Karno dan pelukis istana bernama Dullah ke sana.
Kemudian iseng-iseng pelukis Dullah ini, pelukis istana ini membuat cengkorongan istilah.
Istilah Pak Dullah ini.
Borongan itu sketch. Macam sketch.
Kalau Cengkorongan itu belum jadi sketch sebenarnya, Mbak.
Benar enggak atau akan dipakai enggak itu juga enggak tahu.
Ketika sudah masuk ke.
Ke hari berikutnya Pak Dula ini harus pulang ke Jakarta.
Sehingga sendirian di sana.
Nggak taunya pulang-pulang, Dullah kembali ke Tampaksiring udah jadi.
Itu Pak Dulat juga tidak menceritakan ini bagaimana dan siapa mereka.
Tapi kemudian ketika saya mencoba untuk meneliti.
Siapa Rini sesungguhnya saya lebih yakin bahwa ini seorang perempuan yang imajinatif.
Yang pernah ditemui Soekarno.
Saya tidak bisa mengatakan siapa karena kadang-kadang juga tidak ada arsip yang mengatakan siapa Rini.
Tetapi ada sebagian lagi yang mengatakan kalau Rini ini implementasi dari Sarinah.
Tapi saya juga tidak yakin akan hal itu.
Tapi intinya kalau lukisan itu ditafsir oleh sebagian orang dan berbeda-beda, itu justru menjadi keindahan lukisan kan?
Dan ini kita lihat mungkin ada jiwanya Bung Karno itu sendiri.
Saya sebagai staf pengajar seni rupa di Jogja yakin bahwa kemampuan Soekarno atas lukisan ini bisa dibilang tekniknya luar biasa.
Artinya orang-orang otodidak tidak akan nyampe ke sini dengan kemampuan pemula gitu.
Otodidak yang pemula maksud saya gitu.
Nah, dalam konteks teknis, lukisan ini kan menjadi amat bisa dipakai sebagai sebuah perumpamaan atau sebagai penanda bahwa Presiden Soekarno melukis ini dengan hasrat yang tinggi.
Karena kalau tidak dihasratkan yang luar biasa, lukisan ini tidak apa-apa, tidak ada rasanya. Itu.
Tekniknya luar biasa.
Karena memang secara teknis ada.
Ada penggunaan pisau palet.
Tidak hanya kuas.
Kemudian anatominya bagus sekali.
Terus tangan yang ada di pangkuannya itu juga hanya bisa dilakukan oleh orang yang sudah tingkat advance melukisnya.
Menurut Mike, pakai modal hidup nggak?
Karena begitu sempurna ya.
Saya lebih senang mengatakan begini.
Tetapi tidak sempat dikenal oleh Soekarno.
Jadi sekelebatan dalam hal aspek-aspek yang non historical ini saya meyakini ini pernah ditemui oleh Soekarno.
Dan memang sangat indah ya.
Kalau melihat itu, ini tidak kalah dengan lukisan maestro yang lainnya.
Dan juga menarik bahwa ia memiliki seorang pelukis istana ya.
Jadi berarti dia merasa penting bahwa istana memiliki seorang pelukis.
Yang memang kira-kira apa saja tugasnya yang.
Pelukis istana itu pertama tujuannya ya mirip staf khusus lah. Gitu.
Adalah mendampingi Soekarno karena dia merasa kalau tidak ada teman pelukis di istana, dia stres.
Satu terapi kan, itu berarti.
Yang kedua, di istana banyak lukisan.
Sehingga kalau dia sendirian dan hanya meminta tolong kepada para staf-staf yang lain yang tidak mampu memelihara, pasti rusak.
Minimal nggak ada yang dimarahi gitu.
Jadi pelukis istana ini juga tugasnya dimarahin karena.
Karena begini, Presiden Soekarno itu sering keliling istana dan melihat kalau ada lukisan miring, marah dia.
Miring loh itu.
Saya mendapatkan arsip bahwa tahun
Ketika itu masih di Pegangsaan Timur 56.
Presiden Soekarno itu mendapati lukisannya hilang.
Dan dia tanya ke pembantunya.
Pembantunya bilang itu dijual, ditempeleng dia.
Kita nggak pernah dengar kan Soekarno menempeleng.
Itu ditempeleng dan cerita itu diberikan.
Bukan gara-gara rumahnya terbakar.
Atau gara-gara dia di penjara.
Jadi luar biasa ini sisi lain dari presiden pertama.
presiden pertama indonesia
Dan ada elemen romantisnya ya ini.
Bahwa dia sebenarnya seorang yang jiwanya itu sangat halus.
Etika Tinggi ya. Sensitif. Iya.
Tapi dia pandai mengatur emosi dirinya ketika.
Satu lagi ini menjadi ikon ya.
Ikon kebanggaan kita.
Bisa cerita sedikit.
Karena ini kalau kita lihat kan dari sejarah yang lebih lama lagi.
Ini abad ke-19 ya.
Dan lukisan ini khususnya penyerahan diri lah.
Diponegoro terhadap Belanda atau penangkapan atau bagaimana?
Bisa ceritakan sedikit.
Kenapa bisa menjadi ikon? Ini lukisan yang
Kita sepakati saja sebagai lukisan paling paling.
Paling tinggi. Tapi paling tinggi juga dari.
Nilai sejarahnya. Nilai sejarahnya paling.
Karena ini lukisan paling lama yang ada di istana.
Dibuat di Belanda.
Raden Saleh dulu tinggalnya di Eropa ya, di Belanda.
Dan lukisan ini kemudian setelah selesai dikerjakan diberikan kepada Ratu Belanda.
Baru ke Indonesia.
Saya tidak tahu ini dikembalikan atau diberikan istilahnya.